Mungkin yang dimaksud adalah temperamental gitu ya.
Kenapa? Apakah memang mencerminkan ada peningkatan atau apakah ada lain hal, misalnya jumlah pelaporannya yang meningkat?

Bahwa apa yang disampaikan oleh
Bulan ini juga dan juga bulan November nanti.
Bukan seperti yang lalu saja.
Oh, podcast teman kita ya.
Bagaimana Gus Dur lebih banyak cerita. Kebangsaan, ya.
Tapi harus kemiringannya kita harus jaga supaya airnya tetap ngalir.
Ombak di Pipeline di mana ombak yang betul-betul barrelnya itu besar sekali.
Yang diminta cuma nama calon vaksin, NIK, domisili, dan nomor handphone.
Sehingga bisa mengurangi dampak dari kenaikan harga pangan, Pak.
Gaji basket juga gak gede-gede banget kan buat cewek.
Jadi ini sekalian untuk mengencangkan bagian yang akan disambung ini harus rata.
Kami dalam mengatur tentang syarat usia minimal calon pasangan presiden dan wakil presiden itu mengacu pada pasal 227 huruf M.
Lalu tanggapan Prabowo kalau sebelumnya sempat disuruh pikir-pikir dulu.
Jadi lebih ke oke, selama ini masih ke arah tujuanku dan ke arah mimpi aku dan itu nggak impossible gitu, why not gitu.
Yang tidak terjadi dalam pilpres-pilpres sebelumnya.
Sudah menemui Pak Prabowo, sudah ada diskusi.
Awalnya sih kayak gitu, terus terus keterusan ya kita tahulah kenapa kita harus perang pandan kayak gitu.